Kecelakaan melibatkan 4 kendaraan terjadi di jalur mudik Bukit Tinggi Padang, Sumatera Barat.
Pengemudi motor beserta penumpangnya terpaksa dilarikan ke rumah sakit karena mengalami luka.
Kecelakaan beruntun satu unit mobil dan tiga sepeda motor ini terjadi di jalur mudik.
Tepatnya di kawasan Bukit Berbunga, Jalur Silangang, Kota Padang Panjang, Sumatera Barat.
Kecelakaan terjadi saat mobil gagal mendahului kendaraan di depannya menabrak tiga motor dari arah berlawanan.
Pengemudi sepeda motor bersama penumpang mengalami luka-luka, kemudian dibawa ke rumah sakit Kota Padang Panjang.
Dan kedua kendaraan kita amankan ke Polres Padang Panjang.